Ya, 17 April 2019, kurang lebih 19 hari lagi, pemilihan umum akan dilaksanakan di Indonesia.
Nah, kalau kita merunut nih pada undang-undang pemilu.
Warga yang sebelumnya memang tidak memiliki KTP elektronik kan sebetulnya tidak diperbolehkan untuk ikut coblos nanti ya.
Tapi ternyata peraturan ini sudah dibatalkan oleh MK.
Ya, MK memutuskan warga yang belum memiliki KTP elektronik bisa ikut mencoblos dengan membawa surat keterangan atau suket perekaman KTP elektronik.
Mahkamah Konstitusi mengabulkan sebagian permohonan gugatan uji materi terhadap Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017 Pasal 384 ayat 9.
Yang menyebut kepemilikan KTP elektronik menjadi syarat utama pencoblosan.
MK memutuskan warga yang belum memiliki KTP elektronik bisa ikut mencoblos dengan membawa surat keterangan perekaman KTP elektronik.
Dan mengizinkan pemilih dalam kondisi tertentu pindah TPS.
MK juga membatalkan pasal 210 ayat 1 yang menyatakan pendaftaran DPT tambahan maksimal.
30 hari sebelum pencoblosan.
Memutuskan pendaftaran bagi pemilih yang pindah TPS bisa dilakukan maksimal 7 hari sebelum pencoblosan.
mk juga membatalkan pasal dua ratus empat puluh ayat sembilan yang menyebut kepemilikan ktp elektronik menjadi syarat utama pencoblosan

Selain itu, MK juga membuat keputusan terkait waktu perhitungan suara yang diatur di pasal 383 ayat 2.
Jika sebelumnya perhitungan suara harus selesai di hari yang sama saat pemungutan suara,
Kini, MK memutuskan proses perhitungan suara bisa ditambah paling lama 12 jam tanpa jeda sejak berakhirnya hari pemungutan suara.
Tim Liputan CNN.